Dan selanjutnya pasca terjadinya teror bom bunuh diri di Mapolrestabes Surakarta.
Aparat Kepolisian Resort Magelang memperketat pengamanan objek wisata Candi Borobudur mulai Selasa siang.
Petugas mengecek mobil pengunjung di pintu masuk parkir dan memeriksa barang bawaan pengunjung saat memasuki objek wisata.
Kepolisian Resort Magelang, Jawa Tengah menurunkan sekitar 50 personil dengan dibantu aparat TNI dan petugas keamanan Candi Borobudur.
Petugas memeriksa satu persatu mobil pengunjung saat memasuki pintu parkir objek wisata candi menggunakan mirror detector dan metal detector.
Pemeriksaan berlanjut di pintu loket candi dengan memeriksa barang-barang bawaan para pengunjung.
Selain melakukan pengecekan, petugas keamanan Candi Borobudur terus melakukan pengawasan para pengunjung dengan menggunakan kamera CCTV yang dipasang di berbagai titik vital.
Mengantisipasi memang kita sejak awal dalam rangka operasi Ramadhani ini dan termasuk.
Antisipasi kejadian ancaman teror di Polresta Solo.
Pemeriksaan ketat ini dilakukan untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Terutama setelah ada bom bunuh diri di Mapolrestabes Surakarta.
Trijoko Purnomo, Magelang.